Perintah suami hamba. Hamba lebih menuruti pria yang sudah bukan menjadi suami.

Benar Doni? Iya, Pak. Ini gue, Doni. Lihat wajah gue baik-baik.
Dan gue gak rela lu nikahin istri gue. Mas.
Justru aku mau mempermudah hidup kamu.
Karin. Aku pengen dia tahu.
Kalau kamu gak pernah mencintai dia.
Dan kalau memang dia mencintai.
Kamu harusnya dia melepaskan.
Kamu sekarang juga karena kamu istri.
Aku, Karin. Aku nggak bisa, Mas. Ya ini.
Nomor telepon yang selama ini.
Ngubungin kamu, Karin.
Doni. Gue tahu selama ini Karina.
Gak pernah mencintai gue. Di hati Karina.
Itu cuma lo, Don. Gue nggak tahu lo masih hidup.
Don, kalau gue tahu gak mungkin gue nahan Karina.
Sekarang juga gue lepasin Karina.
Gue akan ceraikan Karina. Biar dia kembali.
Mas, jangan, Mas. Jangan ceraiin aku, Mas. Mas.
Akan segera punya anak. Udahlah, Karina.
Aku juga gak mau kamu terus kebingungan.
Sangat mencintai kamu. Kalau soal anak nanti bisa kita urus setelah kamu melahirkan.
Mas, Mas, Mas Irfan, jangan tinggalin aku, Mas. Mas, aku tolong, Mas, tolong, Mas, mohon, Mas. Jangan ceraiin aku, Mas. Jangan. Karina! Karin! Karina, Karin! Karin! Sorry, gue masih suaminya. Biar gue ngerawat. Aku minta maaf ya, sayang. Aku minta maaf.
Aku terlalu emosi, aku nggak mikirin kalau kamu lagi hamil. Sayang. Hey. Mas, jangan ceraikan aku, Mas.
Apa dia udah sadar?
Dia udah sadar.
Cuma sekarang lagi tidur.
Badannya panas banget, gue mau bawa ke dokter.
Dia dari tadi ngigo.
Kalau dia nggak mau cerai sama gue.
Pikiran dia lagi kacau, Van.
Lebih baik besok gue yang bawa ke dokter.